Sementara itu, keputusan PSSI menunda laga Liga 1 menguntungkan klub sepak bola Arema Malang.
Penundaan akan memperpanjang waktu skuad Arema untuk memulihkan stamina usai laga tandang melawan Persipura Jayapura 5 hari lalu.
PSSI memutuskan menunda sementara laga Liga 1 setelah insiden yang menewaskan suporter Persija Jakarta di Bandung.
Manajemen Arema menerima penundaan kompetisi meski bakal menjalani laga derby Jawa Timur kontra Persebaya di kandang pada Minggu pekan depan.
Arema akan menggunakan waktu penundaan ini untuk memulihkan stamina skuad Arema yang sebelumnya melakoni laga tandang melawan Persipura Jayapura, Papua.
Terkait tiket pertandingan yang sudah habis terjual, manajemen Arema siap mengembalikan uang tiket ke supporter.
Tidak ada kerugian dari tim Arema. Kebetulan karena tim Arema kami bermain home tanggal 30 menghadapi Persebaya. Jadi kecuali mungkin kawan-kawan kami yang pertandingan away, sudah terlanjur isu tiket, sudah terlanjur booking hotel.
Nah, kalau untuk tiket bagaimana? Bagi siapa mungkin Aremania yang menunda atau mengcancel.
Kan sudah banyak tiket yang terjual, kami melayani itu.
Apa ditukar nggak jadi.
Tapi dengan segala kendati juga, manajemen melalui Banpol juga tidak bisa menjamin apakah nanti bisa lagi beli itu.
Karena sampai hari ini pun yang terjadi justru banyak Aremania, penonton yang menghubungi, ada nggak kira-kira yang batal.
Kalau batal kita mau, ini yang terjadi.